Kita lihat berikutnya, saudara, cekcok rumah mertua dibakar.
Diduga cekcok dengan istri saudara, suami nekat membakar rumah mertuanya di Makassar, Sulawesi Selatan.
Aksi pelaku yang terekam CCTV sempat membuat panik warga sekitar.
Pria yang terekam CCTV ini nekat membakar rumah mertuanya di Jalan Satanga Lorong, Kota Makassar, Sulawesi Selatan, Jumat dini hari.
Memanfaatkan situasi yang sepi, pelaku melancarkan aksinya dan kabur menggunakan sepeda motor.
Peristiwa ini sempat membuat panik warga sekitar yang menyadari kobaran api.
Dengan peralatan seadanya, warga pun langsung memadamkan api sebelum menyambar seluruh rumah korban.
Belum diketahui pasti apa penyebab pelaku nekat membakar rumah mertuanya.
Namun pihak keluarga menduga akibat perselisihan dengan sang istri.
Iya, setelah dia bakar, dia mungkin tak kaget sendiri, langsung dia kabur.
Ini pelaku pembakarannya keluarga memang atau bagaimana?
Ponakan punya suami. Sebenarnya sih tidak ada hubungan keluarga dengan dia.
Oh, istrinya sempat tinggal di rumah.
Dari penjara, istrinya yang panggil tinggal di sini.
Berarti suaminya ini keponakan yang bakar.
Pasca kejadian, pemilik rumah langsung melaporkan kasus ini ke Polsek Bontoala, Kota Makassar.
Tim identifikasi Polrestabes Makassar juga telah melakukan olah TKP.
Serta memeriksa sejumlah saksi termasuk istri pelaku.
Sudah melakukan olah TKP.
Dan untuk pelaku sendiri saat ini masih dalam pencarian.
Untuk identitas sudah diketahui dan juga emang pelaku ini merupakan residivis.
2020. Kaitannya dengan pemilik rumah sebagai apa dia, Bang?
Jadi pemilik rumah sebenarnya adalah mertuanya.
Jadi si pelaku ini ada masalah dengan istrinya.
Mungkin hilap dan sebagainya.
Pelaku yang saat ini masih dalam pengejaran pihak polisi.
Diketahui merupakan seorang residivis kasus pencurian.
Selama di penjara, sang istri tinggal bersama orang tuanya.
Kini polisi telah mengumpulkan sejumlah bukti untuk melakukan penangkapan. Arif Tirtana, Kompas TV Makassar, Sulawesi Selatan.